Selanjutnya jelang laga bergengsi Bali United kontra Tampines Rovers pada kualifikasi Liga Champions Asia.
Manajemen Serdadu Tridatu terus berbenah.
Salah satunya adalah renovasi Stadion Kapten Iwayan Dipta yang harus memenuhi standar AFC.
Hingga saat ini pengerjaan tinggal menyisakan kursi pada bench official dan atap penutup jalur keluar pemain.
Proses renovasi yang disebut sebut menghabiskan anggaran 5 miliar ini.
Sengaja dikebut untuk laga kualifikasi Liga Champions Asia antara Bali United melawan tim asal Singapura Tampines Rovers.
Sebagai tim yang bertanding di kancah Asia, Bali United harus memiliki home base yang sesuai lisensi AFC.
Sehingga pihak manajemen harus menambah kapasitas 1.000 orang lebih dari kapasitas sebelumnya yang berjumlah 25.000 penonton.
Sampai saat ini sudah dilakukan pekerjaan sampai 90%.
Dan kita lagi pengejaran untuk finishing.
Kita kejar hari ini semuanya.
Pembersihan akan dilakukan tanggal.
13, dan seharusnya semuanya ketika pemeriksaan tanggal 14.
Sesuai jadwal, Serdadu Tridatu akan menjalani laga kualifikasi 16 Januari mendatang.
Juga akan menjalani sederet pertandingan di awal tahun 2018.
Di antaranya Piala Presiden dan Piala AFC jika gagal lolos di fase kualifikasi Liga Champions Asia.